Memanfaatkan situasi ini untuk membalas perbuatan Michelle kepada my baby.
Biar Michelle itu tahu diri dengan siapa dia sekarang berhadapan.
Apa Opa Davin udah beneran move on dari Rara?
Di saat Rara udah bebas dari perjodohan sama Vero.
Padahal Rara pengen banget bisa kembali sama Opa Davin.
Aigo, apa Opa Davin pura-pura gak denger ya?
Kayaknya Opa Davin masih aja salah paham soal Vero.
Padahal kan gue mau kasih kabar gembira buat Opa Davin.
Gue harus beresin salah paham ini sama Opa Davin.
Hati aku terlalu sakit.
Kalau kamu emang lebih bahagia sama laki-laki lain.
Mungkin aku juga harus belajar untuk ikhlasin kamu, Ra.
Enggak.
kayanya apa opa devin ngerti
kayanya apa opa devin ngerti
kayanya apa opa devin ngerti
Hey.
kayanya apa opa devin ngerti
kayanya apa opa devin ngerti
Tiap hari sih.
kayanya apa opa devin ngerti
Loh.
kayanya apa opa devin ngerti
Dong cantik.
Ya habis.
kayanya apa opa devin ngerti
kayanya apa opa devin ngerti
kayanya apa opa devin ngerti

kayanya apa opa devin ngerti
Yang banyak dan minum ya.
Eh, ale.
kayanya apa opa devin ngerti
Hoi.

kayanya apa opa devin ngerti
Eh.
Ada apa toh?
Kenapa nona punya muka ini seperti baju yang belum disetrika selama satu minggu?
Ember, ada apa gerangan sih kawan?
Aduh, udah dong, jangan berisik.
Pusing tau gak sih kepala gue?
Ya, ada apa toh, Nona Riva yang cantik, manis?
Nih, ini lagi pagi yang cerah.
Matahari bersinar terang.
Burung-burung berterbangan, berkicau merdu.
Ada masalah apa?
Ada apa gerangan si kawan?
Pagi-pagi lu udah berpuisi.
Dia mau gantiin beta juga. Ya ampun. Hah?
Itu kenapa aura mereka mencekam sekali?
Ini kawan, Nona Riva itu ada masalah.
Nah, Nona Riva juga harus cerita ke katorang semua toh.
Biar katorang cari solusi bareng-bareng.
Iya, jadi gue sama Michelle itu lagi salah paham.
Ya gimana ya, gue tuh kepikiran banget.
Lagi-lagi anak baru itu dia jadi biang masalah e.
Tapi begini saja, Nona.
Nona Riva nanti panggil Michelle lalu jelaskan ke dia saja.
Walaupun anak baru itu sama-sama dengan katorang ini sebagai warga negara IPS.
Tapi katorang ini tidak akan mendukung dia.
Nadif, masalahnya itu gue belum ada kesempatan buat ngejelasin ke Michelle.
Gue takut banget dia marah gak mau temenan lagi sama gue.
Kecewa gimana dong?
Yaudah kalau gitu lu tunggu sekarang.
Sampai Michelle bener-bener udah gak emosi.
Namanya juga cewek. Kalau cewek diajakin ngobrol pas lagi emosi,
Ampun mama e.
Kamorang berdua ini jangan kasih kaget Nona Riva yang cantik, manis.
Aduh, dia sakit ah.
Kasih sikat sudah.
Kalau gitu katorang semua masuk.
Ya, kenapa, Vin?
Ini kemarin ketinggalan sapu tangan lo di kafe.
Terus gue cariin ke mana-mana gak ketemu.
sudah ada yang gupon
Ini kawan.
Kalau kata pepatah, patah satu tumbuh seribu, kawan.
Sekarang nih kalian buka jalan biar pangeran antar tuan putri ke kelas.
Bikin gue tambah.
Natasha tidak keberatan toh? Iya.
Di atas bumi ini ku berpijak.
Cinta yang datang di hatiku.
Woi, tunggu dulu.
Jadi karena ini Davin pura-pura nggak dengar.
Ternyata Opa Davin udah move on dari gue.
Aduh, capek juga kawan eh.
Tapi beta toh paling senang sekali.
Karena katorang punya kawan Davin ini.
Sekarang dia sudah berhasil move on, itu artinya.
Dia sudah tidak lagi melanggar peraturan IPA IPS yang ada di sekolah.
Itu baru apa?
Amin.

Arno kenapa ya?
Punya waktu sebentar nggak?
Please, sebentar aja.
Aku gak akan biarin kamu salah paham terus kayak gini.
Bisa jauhin gue gak sih?
Sekarang kamu kasih aku waktu 5 menit aja, biar aku jelasin dulu ya.
Sedetik pun gak bakal aku kasih.
Gimana lagi caranya gue bisa jelasin semuanya ke Neng Beb?
Kalau semua yang gue lakuin itu demi dia.
Supaya dia nggak perlu lagi bayar uang penalti.
Dilarang parkir sembarangan.
Siapa yang parkir di sini?
Marah-marah aja, Pak.
Saya sudah menerima email mengenai penawaran asuransi untuk karyawan saya.
But untuk melanjutkan kerjasama ini,
Saya menunggu kepastian dari Ibu Mila.
Apakah dia sanggup?
Melaksanakan permintaan saya kemarin ke dia.
Apakah terkait dengan permasalahan anak Bu Melda dan anak Bu Mila?
Bisa saja saya tidak melanjutkan kerjasama ini saat melihat Ibu Mila ada di kantor Anda, Bapak.
But saya masih memberikan kesempatan kepada kalian.
Saya tunggu kabar kepastiannya ya.
Apakah Ibu Mila sanggup melaksanakan permintaan saya ke dia?
Aku akan memanfaatkan situasi ini.
Untuk membalas perbuatan Michelle kepada my baby.
Dengan siapa dia sekarang berhadapan.
Apa Opa Davin udah beneran move on dari Rara?
Di saat Rara udah bebas dari perjodohan sama Vero.
Padahal Rara pengen banget bisa kembali sama Opa Davin.
Di saat sekarang Rara udah bisa backstreet lagi kayak dulu.
Karena Rara udah dapetin restunya papa.
Kok ngelamun aja, kenapa sih sedih?
Di saat waktunya tepat buat gue balikan sama Opa Davin.
Di atas.
Hatiku. Woi, tunggu.
Maksud gue lu coba tanya dulu ke Davinnya, bener.
Ya paling.
Sama Tasya cuma temenan doang.
Sih? Ditanya dulu ya, daripada lo overthinking kayak gini gak baik, lo sedih terus.
Gue pagi-pagi malah jadi beban curhat.
Aduh, gak ada.
Gue malah seneng dengerin lo curhat.
Ya, jadi jangan ngerasa kayak gitu, gue gak suka.
Udah, jangan sedih dulu.
By the way, lo udah dapat kabar terbaru tentang Rifki?
Terakhir sih gue dapet kabar kalau dia lagi nunggu hasil tes buat operasinya.
Botol kecap, semoga hari ini keadaan lo lebih baik ya dari kemarin.
Lo harus sembuh. Gue kangen sama lo.